Bharada Richard Eliezer akan menjalani sidang vonis di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari ini.
Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban yang memberikan rekomendasi status justice kolaborator.
Berharap vonis terhadap Eliezer lebih ringan dibandingkan tuntutan jaksa.
Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, Susilaningtyas, saat ditemui di LPSK pada Selasa menyatakan,
Bahwa saat ini kondisi mental Richard Eliezer dalam kondisi tegar.
Ia siap menghadapi sidang vonis di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Hal ini lantaran banyaknya dukungan dari sejumlah pihak terhadap Bharada E.
Susilaningtyas berharap Richard Eliezer mendapat vonis lebih ringan dibandingkan tuntutan jaksa.
Yang menuntut 12 tahun penjara.
Kami sih kembali lagi kepada pasal 10A ayat 3 Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Di situ kan di penjelasannya disebutkan ada tiga tuh alternatifnya ya yang kami harapkan hukumannya.
Yang pertama adalah hukuman percobaan, kemudian pidana bersyarat tertentu, atau juga pidana paling ringan.
Kalau rekomendasi kan kita sudah sampaikan.
Nah, ini menunggu besok putusannya seperti apa.
Nah, harapannya sih dikabulkan, ditetapkan sebagai JC dan mendapatkan penghargaan berupa keringanan hukuman.